Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Business.
Hari Belanja Nasional 2018 kembali hadir dengan melibatkan ratusan pelaku e-commerce.
Yang berbeda dari tahun sebelumnya.
Harbolnas kali ini memberi ruang untuk produk lokal.
Ada lebih dari 300 e-commerce memberikan promo menarik kepada konsumen.
Para pelaku e-commerce memberikan penawaran menarik agar konsumen tertarik untuk membeli produk lokal.
Untuk tahun ini, Harbolnas dilaksanakan 2 hari, 11 hingga 12 Desember 2018.
Panitia Harbolnas menyediakan satu hari khusus untuk meningkatkan penjualan produk lokal.
Dari pelaku UMKM di Indonesia. Banyak kayak.
Para pelanggan bisa membeli sejumlah barang dari fashion hingga elektronik.
Diskon tersebut cukup berhasil menarik konsumen.
Berbelanja di situs e-commerce, namun konsumen juga harus berhati-hati saat berbelanja online.
Koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan akan memberikan tips untuk Anda.
Untuk melindungi informasi pribadi dan juga dompet Anda saat berbelanja online.
Saat ini banyak sekali situs belanja online yang bisa Anda kunjungi.
Baik dengan platform lama yang sudah berpengalaman,
Ataupun dengan platform baru kekinian yang terus bermunculan.
Apalagi di event Harbolnas ini,
Di mana mereka menawarkan banyak sekali pengalaman belanja online.
Dengan diskon besar dan penawaran yang menarik.
Dan kita sebagai konsumen nampaknya juga harus berhati-hati.
Jangan sampai pengalaman kita belanja online ternyata malah bikin sakit hati.
Karena barang yang datang tidak sesuai dengan harapan.
Jadi perhatikan, ada beberapa tips supaya Anda tidak kecewa belanja online.
Yang pertama adalah jangan mudah tergiur dengan harga miring.
Apalagi harga ditawarkan.
Jauh dari harga normal yang ada di pasaran.
Bisa saja barang yang dijual adalah barang yang tidak sesuai dengan spesifikasi.
Lalu yang kedua, barang tersebut sudah rusak, bahkan dijual dalam kondisi cacat.
Dan yang kedua, jangan terpaku pada satu situs belanja online saja.
Karena pada event besar seperti Harbolnas ini,
Bisa dipastikan banyak situs belanja yang menawarkan barang yang serupa.
Tapi dengan.
Penawaran yang berbeda.
Nah, Anda harus memperhatikan hal tersebut.
Tidak hanya dari harga yang ditawarkan,
Namun juga detail barang secara rinci.
Dan pastikan cara pembayarannya pun harus yang aman dan nyaman bagi Anda.
Yang ketiga, jangan bertransaksi di luar situs belanja online yang Anda pilih.
Perhatikan syarat dan ketentuan berbelanja di marketplace ini.
Karena situs yang terpercaya dan yang baik akan memberikan pelanggan jaminan transaksi yang jelas.
Karena data Anda masuk dalam sistem yang terverifikasi secara rinci.
Agar barang yang Anda pesan bisa sampai ke hadapan Anda dengan kondisi yang baik.
Harus menolak apabila ada penjual yang meminta Anda bertemu langsung.
Apalagi meminta data dan identitas pribadi serta rahasia Anda.
Dan yang keempat, berbelanjalah dengan bijaksana.
Pastikan barang yang Anda beli adalah barang yang Anda butuhkan.
Dan sesuai dengan kantong Anda.
Agar nanti barang tersebut bisa memiliki banyak manfaat.
Dan tidak hanya mengikuti nafsu dan tergiur dengan diskon yang besar saja.
Dan mudah-mudahan dengan event Harbolnas ini bisa memberikan pengalaman berbelanja online yang sangat menyenangkan, aman, dan nyaman bagi Anda.
Roni Kurniawan, Jakarta.